Presiden Joko Widodo bertemu dengan sejumlah tokoh dari Persaudaraan Alumni 212 di Istana Bogor hari Minggu kemarin.
Dalam pertemuan itu, Persaudaraan Alumni 212 mengaku hanya sekedar membagikan informasi seputar kriminalisasi para ulama dan aktivis alumni 212 kepada Joko Widodo.
Pertemuan Presiden Joko Widodo dengan Persaudaraan Alumni 212 pada hari Minggu kemarin merupakan bentuk pertemuan untuk membahas penyelesaian permasalahan yang ada di masyarakat.
Jokowi berharap melalui pertemuan-pertemuan bersama ulama bisa terjalin hubungan harmonis antara pemerintah dan ulama.
Pertemuan hari Minggu. Saya kan hampir tiap hari, hampir tiap minggu kan, baik ke pondok pesantren, bertemu dengan ulama, juga mengundang ulama untuk datang ke istana. Semangatnya adalah menjalin tali silaturahmi dengan para ulama, para habaib, para kiai, para ustadz dari seluruh provinsi yang ada di tanah air.
Kita harapkan dengan tersambungnya silaturahmi, dengan beriringnya antara ulama dan umaro, kita dapat menyelesaikan banyak masalah, banyak problem, persoalan-persoalan yang ada di masyarakat, yang ada di umat dengan pertemuan-pertemuan itu.
Sementara itu, melalui konferensi pers yang digelar di kawasan Tebet, Jakarta Selatan,
Ketua Alumni 212 Misbahul Anam menyatakan ada 7 poin terkait pertemuan ini.
Di antaranya adalah agar Presiden mengambil kebijakan menghentikan kriminalisasi ulama dan aktivis 212.
Para ulama dan aktivis 212 yang bertemu dengan Presiden tetap istiqomah dalam perjuangan membela kebenaran dan keadilan.
Serta melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar dan tetap mendesak Presiden.
Untuk segera menghentikan kebijakan kriminalisasi terhadap ulama dan aktivis.
Dalam pertemuan tersebut, alumni 212 membawa berbagai bukti dan informasi seputar terjadinya kriminalisasi terhadap para ulama dan aktivis alumni 212.
Mereka mendesak Presiden Jokowi untuk segera melakukan tindakan terkait kriminalisasi tersebut.
Karena kita mendengar sebelumnya bahwa presiden itu.
Pada waktu di istana dulu ketika kawan-kawan dari GNPF datang, Presiden mengatakan tidak melakukan kriminalisasi dan tidak punya niat melakukan kriminalisasi.
Nah, kemarin dalam pertemuan itu kita sampaikan fakta-fakta tentang bahwa kriminalisasi itu ada.
Sampai di situ aja ya, kita tidak tahu yang buat kebijakan itu siapa, yang pasti kita minta kepada Presiden.
Agar kebijakan kriminalisasi itu dihentikan.
Pertemuan tertutup yang diadakan di Istana Bogor tersebut meninggalkan banyak pertanyaan.
Alumni 212 mengaku pertemuan terjadi atas undangan pihak istana.
Namun, alumni 212 tidak memberi konfirmasi seputar bentuk undangan yang diberikan.
Presiden Jokowi bertemu dengan sejumlah tokoh dari persaudaraan alumni 212 pihak.
Yang selama ini kerap mengkritik Jokowi dan menggelar unjuk rasa besar tahun lalu dalam kasus Ahok.
Untuk membahas terkait pertemuan Presiden Jokowi dengan beberapa tokoh alumni 212 itu.
Saya sudah bersama malam hari ini dengan TBAC Hasan Syadzily, Ketua DPP Partai Golkar.
Selamat malam, Bang Aceh. Kemudian ada Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani atau
Kami masih menunggu dari Sekretaris Alumni 212 Muhammad Al-Khotot yang
Sudah mengkonfirmasi untuk hadir pada malam hari ini.
Tapi sebelumnya kita akan lihat kembali masing-masing ya.
Dari pernyataan Presiden Joko Widodo terkait pertemuan tersebut.
Yang mengaku memang ada pertemuan itu.
Lalu kemudian kita akan lihat konferensi pers dari pihak 212 siang tadi.
Kita kembali lihat.
Mengenai pertemuan hari Minggu.
Hampir tiap hari, hampir tiap
Minggu kan, baik ke pondok pesantren, bertemu dengan ulama.
Juga mengundang ulama untuk datang ke istana.
Semangatnya adalah menjalin tali silaturahmi dengan para ulama.
Para habaib, para kiai, para ustadz dari seluruh provinsi yang ada di tanah air.
Kita harapkan dengan tersambungnya silaturahmi.
Dengan beriringnya antara ulama dan umaro.
Kita dapat menyelesaikan banyak masalah.
Banyak problem, persoalan-persoalan yang ada di masyarakat.
Yang ada di umat dengan pertemuan-pertemuan itu.
Menyesalkan bocornya foto dan berita tersebut.
Tengarai adanya pihak ketiga yang ingin mengadu domba.
Antara presiden dan ulama serta umat Islam.
6. Meminta istana mengusut tuntas bocornya foto dan berita tersebut.
Sebagai kelalaian aparat istana yang tidak bisa menjaga rahasia negara.

Para.
Ulama dan aktivis.
212.
Yang bertemu dengan Presiden.
yang bertemu dengan presiden
yang bertemu dengan presiden
Istiqomah dalam perjuangan membela kebenaran dan keadilan.
Serta melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar.
Dan tetap mendesak Presiden untuk segera menghentikan kebijakan kriminalisasi terhadap ulama dan aktivis.
Saya minta pandangan dari Bang Rey dulu secara umum melihat pertemuan kemarin.
Pertemuan dengan foto yang beredar.
Tapi kalau kita lihat tanggapannya masing-masing ada perbedaan.
Kalau Pak Jokowi.
Mengatakan sering bertemu ulama ini demi apa namanya bangsa.
Sejumlah persoalan bisa terpecahkan dengan pacing yang cukup lambat.
Kemudian kalau kita lihat dari pernyataan yang digelar konferensi pers oleh 212 itu.
Seolah ada, boleh tidak kalau saya sebut ada penyesalan dengan.
Karena menyebut mempertanyakan dan kecewa akan bocornya foto.
Karena merasa ini adalah pertemuan tertutup dan rahasia.
Tertutup rahasia tentu tidak ya.
Ini bukan kategori yang tertutup.
Mungkin, tapi rahasia tidak, apalagi disebut sebagai rahasia negara.
Rahasia negara itu diatur oleh undang undang.
Ada undang-undang yang.
Bukan hanya itu yang disebut dengan rahasia negara itu ditetapkan oleh undang-undang.
Bagaimana yang rahasia, bagaimana yang tidak.
Jadi misalnya soal data Bank Indonesia.
Itu rahasia negara karena ditetapkan oleh undang undang.
Data intelijen itu data rahasia negara karena ditetapkan oleh undang undang.
Jadi tidak dengan sendirinya semudahnya kita mengatakan itu rahasia negara.
Sekarang semua rahasia negara itu didasarkan pada putusan undang undang.
Atau ketetapan undang-undang itu.
Jadi kalau yang disebutkan tadi.
Ya, tapi kalau rahasia negara bukan.
Rahasia negara tidak.
Bahwa menurut mereka rahasia ya silakan saja.
Menurut kedua belah pihak rahasia, tetapi itu tidak masuk kategori rahasia negara.
Jadi oleh karena itu ya boleh.
Bahkan sebetulnya publik boleh bertanya.
Ya kan kami mendengar Anda pernah bertemu dengan apa namanya alumni 212.
Coba jelaskan benar apa tidak gitu.
Itu bagian dari transparansi yang harus dijelaskan oleh pemerintah gitu.
Tapi anyway menurut saya bukan bagi kedua belah pihak.
Kalau itu dipersilahkan lebih sebetulnya bukan pada ininya.
Lebih pada melihat respon publiknya menurut saya ya.
Sehingga misalnya persaudaraan, ini persaudaraan ya, perlu menjelaskan mengapa mereka harus ketemu dan seterusnya.
Itu artinya kan apa? Ada pertanyaan dari publik.
Ini ada apa ini?
Setelah foto itu beredar.
Setelah foto itu beredar dan seterusnya itu ya kan.
Sebetulnya kalau kita lacak gitu ya.
Pertemuan itu juga bukan sesuatu yang mewah, istimewa.
Karena itu sudah didahului oleh pertemuan pertemuan yang sebelumnya.
Bahkan ketika terjadi misalnya aksi 212.
Kan permintaannya itu juga ketemu dengan presiden.
Presiden yang kemudian datang ke panggung yang disediakan oleh.
Itu saat 212 pada tahun 2016.
Kemudian setelah itu ada sebahagian dari mereka.
Memang ketemu presiden kan saat itu.
Sehingga saya dipimpin oleh.

2017.
Dan seterusnya itu juga terjadi semacam pertanyaan gitu.
Terus terakhir yang ini.
Pertemuan presiden dengan mereka dan seterusnya gitu.
Nah, sebetulnya beban pertanyaannya menurut saya bukan pada Pak Presiden.
Tetapi justru kepada 212 nya.
Pada dasarnya yang memposisikan bahwa mereka ini seperti tidak bisa berdekatan dengan Jokowi itu adalah mereka sendiri menurut saya.
Bukan presidennya gitu.
Presidennya misalnya 212 datang kok.
Dan putrinya juga diundang macam macam dan seterusnya gitu.
Apa pernyataan mereka yang berulang ulang mungkin di media massa, di media sosial ya.
Yang seolah olah presiden itu sesuatu yang.
Berbeda sekali dengan mereka.
Yang mengakibatkan sebetulnya ketika terjadi pertemuan itu jadi.
Publik bertanya tanya kan.
Ada apa sebenarnya?
Dalam kerangka itulah kemudian kenapa justru ya persaudaraan ini yang seperti kerepotan menjelaskannya kepada publik, bukan presidennya.
Kira-kira gitu ya.
Bagi presiden ya kelihatan pertemuan ini biasa biasa saja kan.
Dia bertemu dengan siapa pun.
Tapi bagi apa ini.
212.
212 ya tentu saja sesuatu yang membuat orang jadi bertanya.
Dulu Anda seolah olah nggak bisa dipertemukan nih.
Makanya tadi saya garis bawahi soal respon masing masing dari Pak Jokowi.
Menyatakan itu seperti biasa saja.
Itu tentu karena.
Dari 212-nya merasa kok ini dibocorkan ke publik.
Kesannya seperti itu.
Kalau melihat Pak Jokowi bukan hanya biasa saja, tapi menjelaskannya sambil senyum-senyum.
Ya tentu kalau bicara dalam kerangka politik, yang ngambil banyak keuntungan politiknya ini adalah Pak Jokowi gitu.
Ini kira-kira kenapa gitu.
Ya dia tidak perlu lagi menjelaskan dirinya seperti yang digambarkan selama ini misalnya.
Melakukan ini, melakukan ini.
Buktinya dia bisa ketemu dengan.
Miring terkait dengan presiden.
Misalnya dia, misalnya apa namanya, anti komunis ya.
Ternyata pada faktanya.
Terjawab dengan pertemuan kemarin.
Temuan itu gitu.
Dan tuntutan yang artinya kan begini.
Pada saat yang bersamaan justru persaudaraan alumni 212 ini kalau isunya hanya sekedar menuntut supaya dilakukan tidak tindakan kriminalisasi.
Tidak melakukan tindakan kriminalisasi kepada beberapa ulama, justru mungkin kelihatan segmented sekali isunya gitu loh.
Dalam kerangka berbicara tentang nation gitu.
Berbicara tentang kepentingan bangsa yang besar dan seterusnya gitu.
Nah, alangkah bagusnya justru kalau pertemuan itu misalnya membicarakan tema tema besar bangsa ini.
Benar nggak utang misalnya gitu ya yang dipersoalkan selama inilah ya.
Benar nggak ini TKA, tenaga kerja asing ya.
Benar nggak ini?
Termasuk tentu saja di dalamnya adalah mengapa terjadi semacam kriminalisasi terhadap ulama.
Cuma kalau kita lihat 7 poin ini kan.
Sangat semua ini.
Jadi seolah olah hanya membawa.
Apa namanya, suara dari ini saja.
Kelompok ini gitu.
Tidak dalam kerangka berbicara yang lebih besar.
Soal peningkatan ekonomi umat misalnya ya.
Dan seterusnya dengan.
Pak Jokowi. Saya tidak tahu apakah mungkin itu dibicarakan sekilas.
Cuma kalau kita baca di tujuh sikap poin itu.
Rasa itu nggak muncul gitu loh di apa.
Kecuali soal kriminalisasi, kemudian mempertanyakan mengapa bocor foto itu.
Dan terus terusnya dan sebagainya.
Yang menurut saya justru.
Ya kalau cuma mempertanyakan foto bocor macam macam kan.
Nggak terlalu penting gitu menurut saya.
Yang penting itu adalah.
Apa dasar yang kuat mengapa harus ketemu?
kan itu sebetulnya yang harus dijalankan kepada publik
nanti kita akan lanjutkan kembali ya
Bang Aceh juga akan memberikan gambaran terkait pertemuan tersebut.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Baik, saat ini sudah hadir bersama kami malam ini di Prime News.
Sekretaris Alumni 212 Muhammad Al-Khatat.
Selamat malam Pak Khotot.
Terima kasih sudah hadir.
Saya akan dengarkan kembali sedikit cuplikan lagi.
Agar bisa merefresh ingatan kita pernyataan dalam konferensi pers.
Dari PA 212 siang tadi.
Menyesalkan bocornya foto dan berita tersebut.
Yang ditengarai adanya pihak ketiga yang ingin mengadu domba antara presiden dan ulama serta umat Islam.
Meminta istana mengusut tuntas bocornya foto dan berita tersebut.
Sebagai kelalaian aparat istana yang tidak bisa menjaga rahasia negara.
Langsung saja ke Pak Al Khotot.
Kenapa kemudian merasa ini bocor?
Dan kenapa merasa ini harus menjadi sebuah rahasia?
Pertama bahwa kita waktu masuk itu kan HP diminta.
Nggak boleh ada bawa HP, nggak boleh bawa tustel, ya, nggak boleh bawa tas.
Berarti kita memandang itu ya pertemuan memang rahasia.
Dan tidak ada wartawan.
Setelah pertemuan pun juga tidak ada konferensi pers dengan wartawan.
Berarti ini memang pertemuan tertutup.
Berarti bahwa apa yang kami minta kepada Bapak Presiden untuk segera menuntaskan masalah kriminalisasi itu akan dilaksanakan secara senyap lah gitu, kira-kira seperti itu.
Nah, tapi ketika dibocorkan, ya kami kan tidak bisa menuduh siapa.
Cuman kami sinyalir ya ada pihak ketiga barangkali seperti itu.
Karena kami juga sudah konfirmasi kepada Mensesnek, kok dibocorin saya bilang gitu kan.
Nah, beliau menjawab, kami menutup dan kami masih meneliti dari mana bocor. Yang bocorin itu gitu.
Jadi oleh karena itu ya dugaan kuat kami ya memang ada pihak ketiga yang tidak ingin ada pertemuan itu.
Seolah olah itu pertemuan politik, padahal sebenarnya itu adalah.
Lebih kepada dalam posisi kami ya.
Lebih kepada bagaimana supaya stop kriminalisasi.
Karena kriminalisasi sampai hari ini masih terjadi.
Termasuk kepada saya sendiri.
Walaupun saya bisa bicara di sini statusnya apa namanya belum bebas ya.
Masih wajib lapor, masih barang-barang saya masih ditahan, begitu kan.
Juga Habib Rizik belum bisa pulang ke tanah air.
Karena masih ada masalah kriminalisasi itu. Oleh karena
Jadi memang pertemuan kemarin itu khusus untuk meminta presiden menghentikan itu?
Karena kami sampaikan kepada beliau.
Dan sudah saya jelaskan pada beliau.
Clear bahwa itu adalah kriminalisasi murni yang saya rasakan ya.
Karena saya itu kan memimpin demo.
Demo itu dilindungi oleh undang-undang.
Yang kita tuntut juga sesuai dengan undang-undang.
Yaitu agar gubernur yang menjadi terdakwa pada waktu itu diberhentikan sesuai dengan undang-undang.
Sehingga ini kan harusnya dilindungi.
Jadi terkait demo Ahok waktu itu ya?
Iya, seharusnya kan dilindungi.
Tapi kok malah ditangkap dengan tuduhan makar.
Itulah yang kami sebut adalah kriminalisasi.
Dan kami kemudian dibebaskan tanpa ada pengadilan.
Jadi itu yang merupakan bukti nyata.
Dan beliau tidak bisa mengelak.
Dulu beliau waktu Lebaran tahun yang lalu ketika kawan-kawan GNPF itu meminta agar kriminalisasi di stop.
Beliau masih mengatakan bahwa kami nggak ada kriminalisasi.
Tidak ada niatan saya untuk kriminalisasi.
Nah, tapi kemarin beliau tidak mengatakan itu lagi.
Ya, itu harapan kami, beliau akan segera menghentikan secara real.
Nah, oleh karena itu ketika.
Enggak, tidak mengatakan artinya beliau akan melakukan.
Ya, karena kami mendesak agar kriminalisasi segera dihentikan.
Beliau tidak punya sikap sama sekali, presiden.
Hanya diam saja?
Hanya diam saja.
Responnya waktu itu seperti apa yang Anda tangkap?
Senyum-senyum kelihatannya itu ya.
Ya lebih banyak ketawa ketiwi lah.
Karena kita juga pertemuannya juga santai.
Walaupun istilahnya kami menuntut dihentikan kriminalisasi.
Tadi tidak ada ketegangan.
Ketegangan. Jadi suasananya.
Harapan kami adalah bahwa sinyal-sinyal yang kami berikan paling tidak bulan Ramadan besok.
Itu apa yang kami minta itu sudah bisa dilaksanakan.
Dan Habib Rizik kita harapkan sudah bisa kembali ke tanah air.
Dalam keadaan tidak tersandra oleh masalah.
Itu harapan kami.
Oleh karena itu kami tentunya menghormati institusi negara.
Yang kami pandang kemarin itu adalah rahasia.
Maka kami juga tidak mengabarkan kepada siapa pun.
Bang Aceh, kalau terkait dengan tuntutan seperti itu.
Kalau presiden tadi mengatakan ini soal bangsa.
Tapi ternyata permintaan memang sangat segmented.
Seperti kata Bang Ray Rangkuti tadi.
Bagaimana presiden harusnya bersikap kalau kondisinya seperti ini?
Karena ini kaitannya dengan penegak hukum ya.
Saya kira kalau kita melihat.
Saya tidak tahu suasana yang terjadi di dalam percakapan.
Saya menduga ya.
Pasti presiden akan merespon secara positif ya.
Apa yang menjadi tuntutan dari persaudaraan alumni 212.
Karena kan sebetulnya semangat yang ingin dibangun oleh.
Tadi kita dengarkan penjelasan Presiden.
Itu kan ingin silaturahmi gitu loh.
Artinya kalau silaturahmi tentu ada.
Ada sesuatu yang dibicarakan.
Lalu ada tuntutan.
Tuntutan itu kemudian direspon.
Ya, buat saya.
Apa yang dilakukan oleh presiden.
Tentu itu langkah yang positif.
Melakukan pertemuan tersebut.
Karena itu kan juga bagian dari.
Presiden membangun silaturahmi dengan berbagai kalangan.
Dan itu justru apa namanya.
Menyiratkan satu indikasi bahwa.
Presiden Jokowi selama ini tidak menutup.
Pertemuan dengan siapa pun.
Seperti yang dituduhkan.
Kan banyak pula yang menuduh.
Bahwa Pak Jokowi tidak mau untuk ketemu.
Hanya ingin ketemu dengan kelompok ulama tertentu.
Tapi ulama ini tidak mau ditemui.
Dan sikap Pak.
Jadi ini menjawab isu-isu terakhir selama ini ya?
Ya kan selama ini kan orang menuduhnya begitu.
Katanya Pak Jokowi nggak mau ketemu sama ulama yang ini.
Tapi maunya ulama yang tertentu.
Ya, saya kira apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi dengan menerima.
212.
212 itu menunjukkan.
Saya katakan ini adalah jiwa besar seorang pemimpin.
Begitu untuk menerima.
Berbagai kalangan masyarakat.
Dan saya kira itu patut diapresiasi.
Bang Rey, secara perspektif politik begitu ya.
Kalau tadi Anda lihat misalnya.
Ini akan menjawab tudingan tudingan ke Pak Jokowi beberapa waktu terakhir ini.
Kalau misalnya kemudian ada dengan di.
Apa namanya, tuntutan tuntutan yang tadi disampaikan.
Bagaimana Anda melihatnya?
Ketika itu nanti akan apa?
Oke, secara ini bisa bertemu dengan ulama.
Seluruh ulama dari berbagai kalangan.
Tapi kemudian ada disampaikan soal tuntutan tuntutannya itu.
Ya kan sebetulnya kalau.
Saya pribadi tidak setuju dengan.
Ya, makanya saya dari awal tuh.
Ya, saya nggak setuju ada pas.
Apa orang disebut dengan pakar pidana.
Makar macam macam dan sebagainya.
Tetapi memang menyelesaikan itu tidak bisa melalui perintah presiden.
Itu persoalannya.
Harus melalui proses hukum.
Nah, yang bisa kita dorong itu adalah.
Apa namanya, korban ini melakukan pra peradilan.
Kira-kira begitu. Nanti di pra peradilan akan diuji.
Apakah memang penetapan itu sah atau tidak.
Atau yang masuk ke pengadilan.
Dan di pengadilan mudah mudahan semuanya dibebaskan.
Kalau itu terjadi sebetulnya pada tingkat tertentu.
Justru bisa merugikan presiden.
Karena itu kan bisa membuktikan bahwa.
Dan seterusnya kan.
Karena nggak terbukti di lapangan gitu.
Tapi juga saya nggak setuju dengan cara presiden sekarang.
Bukan bicara presiden.
Tapi cara penegakan hukum kita.
Yang membiarkan kasus ini tampak jelas.
Ditetapkan sebagai tersangka.
Tetapi sampai sekarang nggak ada proses.
Saya pribadi nggak setuju soal itu.
Tapi di satu segi bahwa.
Kelompok apa namanya?
Kelompok persaudaraan ini ketemu dengan presiden.
Itu juga menggugurkan semua asumsi yang dibangun selama ini.
Pada wilayah itu presiden mendapat banyak keuntungan.
Bahwa presiden ini misalnya anti komunis ya.
PKI macam macam dan seterusnya.
Tidak akan bisa ketemu dengan.
Yang seolah-olah menurut saya Pak ya. Dengan.
Buktinya bisa ketemu?
Dan bahkan disebutkan oleh Pak Al Khotot tadi.
Ketawa ketiwi di dalam pertemuannya biasa, relax dan sebagainya gitu.
Nah, dalam kerangka itulah kemudian.
Presiden ya tentu secara politik.
Diuntungkan dengan situasi ini.
Nah, apakah itu yang membuat gundah?
Perjanjiannya mungkin secara tidak tertulis.
secara tidak tertulis
Agar rahasia tapi bocor.
Tuntutan belum tentu dipenuhi.
Tapi secara perspektif politik.
Kesannya 212 ikut juga relax.
Mungkin juga dalam tanda kutip.
Mendukung Pak Jokowi begitu.
Itu yang dikhawatirkan.
Tidak ada persepsi.
Tidak ada deal dan tidak ada dukung mendukung dalam hal ini.
Agar kasus kriminalisasi ulama ini diselesaikan.
tidak ada syarat
Gak ada syarat dari Pak Jokowi.
Justru kita ngasih tahu kepada beliau ya.
Bahwa saya, terutama saya nih.
Pribadi saya yang sudah dituduh makar.
Waktu itu juga saya sampaikan.
Saya dituduh makar.
Dengan uang saya sampai sekarang belum dikembalikan.
Waktu itu beliau mengatakan.
Ya itu uang makan, Pak.
Bukan uang makar saya.
Masa uang makar 18 juta.
Tidak masuk akal gitu kan.
Nah, sampai hari ini kan belum dikembalikan.
Saya sendiri, saya bilang, selama 3,5 bulan ditahan, secara pribadi itu dapat keuntungan karena saya bisa lebih mendekatkan diri kepada Allah.
Saya bisa baca Quran 10 juz per hari.
Kalau di luar gini malah satu juz saja sudah untung gitu kan.
Jadi saya secara pribadi sih ditahan seperti itu, diperlakukan seperti itu ya nggak rugi.
Nah, terus ruginya apa?
Ruginya dakwah, umat tidak bisa saya sapa, tidak bisa saya bina, tidak bisa saya gerakkan, itu rugi di situ.
Nah, lebih dari, menurut saya sih lebih dari sekedar itu.
Tentu saja status yang tergantung yang merugikan.
Karena kapan waktu kan beliau ini bisa dipanggil oleh polisi.
Karena statusnya masih sebagai tersangka dan seterusnya kan kira-kira.
Tapi saya katakan saya tidak peduli itu, saya kembalikan aja kepada Bapak.
Bapak sendiri yang rugi kalau tidak segera menyelesaikan.
Tidak menyetop kriminalisasi ulama.
Contoh sekarang misalnya Habib Rizieq ada di Mekah.
Habib Rizik makin dicintai oleh umat Islam.
Setiap hari itu bisa puluhan atau ratusan orang berkunjung pada saat mereka umroh berkunjung ke rumah Habib Rizik di Mekah.
Nah, dan umat masih apa namanya memandang negatif kepada Pak Jokowi.
Walaupun sudah sowan ke sana kemari, ke NU, ke Muhammadiyah.
Tapi kalau Habib Rizik itu masih dalam status dikriminalisasi.
Maka umat masih benci, ya, masih tidak.
Ketika asumsi yang dilihat menurut Anda mungkin dan beberapa yang lain mengatakan bahwa ada kebencian kepada presiden misalnya.
Karena ada keterbelahan misalnya ya.
Tapi dengan kemarin foto yang beredar itu Anda tidak terlalu khawatir menjadi seolah olah ada persepsi yang kemudian muncul.
Ternyata 212 juga cair saja dengan Pak Jokowi.
Bukan itu yang anda khawatirkan?
Karena kami tetap akan berjuang agar kriminalisasi ini diselesaikan.
Agar Habib Rizik bisa pulang kembali ke tanah air.
Apa namanya, berdakwah di sini.
Kalau di Saudi kan di Mekah nggak bisa berdakwah beliau.
Hanya bisa umroh, bisa hidup, dan bisa menerima kunjungan daripada umat Islam.
Tapi berdakwah nggak bisa.
Tablik akbar kayak di sini nggak bisa.
Apalagi demo nggak bisa di sana.
Jadi itu bukan habitatnya Habib Rizik.
Tapi kalau di sini beliau akan lebih bermanfaat untuk umat, itu yang mestinya dijadikan.
Poin oleh Pak Jokowi untuk menghentikan kriminalisasi ulama. Saya ingatkan sekali lagi.
Selama ulama dikriminalisasi.
Selama Habib Rizieq masih ada di Mekah tidak bisa pulang.
Karena adanya kriminalisasi.
Barusan aja saya ke sini dari TV One ke sini naik ojek.
Saya mau menyampaikan bahwa Habib Rizieq harus dipulangkan.
Langsung itu tukang ojeknya teriak.
Iya Pak, saya setuju.
Ini suara orang bawah.
Silakan aja dicek sendiri kalau nggak percaya.
Berarti ini tidak perlu diulas lagi soal pertemuannya apa.
Karena biasanya kan pertemuan ini silaturahmi.
Apa sih keberatannya kalau misalnya Pak Habib Rizieq sekarang pulang ke Indonesia?
Loh, kan masalahnya belum diselesaikan.
Nggak artinya kalau misalnya Pak Habib Rizik pulang ke Indonesia.
Lalu kemudian beliau sekarang berdakwah dan lain-lain.
Kan nggak ada masalah kan artinya.
Loh, kan masalahnya belum selesai.
Beliau kan bisa ditangkap lagi.
Kalau beliau ditangkap lagi akan terjadi kisruh.
Itu yang dikhawatirkan oleh beliau.
Jadi kalau belum ada jaminan dari pemerintah menghentikan kriminalisasi.
Biarkan, artinya gini loh.
Saya mengutip Pak Amin Rais ya.
Minta kepada Pak Jokowi.
Janganlah berpikiran negatif kepada umat Islam.
Biarlah umat Islam berdakwah menyampaikan pandangannya.
Kalaupun nanti di pilpres bertarung.
Ya bertarunglah secara fair.
Jadi jangan ada kriminalisasi.
Karena coba kita ulangi lagi deh.
Bagaimana UBN dikriminalisasi?
Padahal itu setelah aksi 212 yang super damai.
Tidak ada ribut.
Tidak ada apa namanya gejolak.
Tidak ada bakar-bakaran.
Tidak ada anarkis.
Itulah yang kita tidak masuk di akal kita.
Oleh karena itu dalam pertemuan.
Kemarin itu mudah mudahan Pak Jokowi setelah saya terangkan dapat pencerahan.
Apa ini yang terjadi sebenarnya?
Itu yang saya sebut tadi, Pak.
Jadi karena masuk ke wilayah hukum.
Beliau nggak bisa melakukan intervensi hukum.
Itu yang saya sampai sekarang juga berpikir ya.
Justru kalau mereka.
Karena ini adalah proses hukum.
Sementara Bapak Presiden ini adalah dia bekerja dalam ranah eksekutif begitu ya.
Ini kan tidak bisa.
Proses hukum tersebut diintervensi.
Tapi itu alasan klise juga ya.
Bukan alasan Bukan alasan. Sebentar.
Berangkatnya dari konstruksi sistem ketertutupan.
Kita bicara kenyataan, ya kan?
Pada waktu saya ditahan.
Saya pikir karena ini masalahnya demo.
Kita diamankan supaya tidak memimpin demo.
Karena malam sebelum apa namanya saya ditangkap.
Itu kita ada di satu stasiun.
Bincang seperti ini.
Pengacara Ahok mengatakan demo besok merugikan klien saya.
Terus setelah itu saya ditangkap.
Saya tanya, mana Pak surat penangkapannya?
Oh, nanti aja di kantor.
Nah, begitu di kantor di Makobrimob.
Saya disuruh tanda tangan surat penangkapan.
Begitu saya baca bahwa saudara Al-Khotot ditangkap karena melakukan makar.
padahal saya tidak pernah ke menteng lima puluh delapan
Saya bilang, "Pak, ini surat penangkapannya aja udah salah."
Itulah makanya menurut saya Pak ya.
Itu kan namanya politik yang memakai hukum.
Gitu kan. Politik pakai hukum. Bisa. Iya, ya.
Sebentar, saya tuntaskan dulu.
Bahwa penyidik saya yakin bahwa oh ini bapak sebentar lagi dilepaskan.
Karena nggak ada yang nyangkut.
Nggak ada yang nyangkut pasalnya.
Gitu loh. Nah, dia aja yakin.
Kemudian perkiraan dia ya.
Pengacara saya juga yakin Pak Khotot ini akan dilepas besok.
Pengacara kan mengatakan itu.
Dia nggak mungkin mengatakan.
Bicara bapak ini akan kena nih.
Kalau tadi menanggapi yang soal normatif klise tadi bagaimana bang?
Kita nggak tahu apakah itu benar atau instruksi presiden atau tidak.
Kita nggak tahu.
Itulah makanya perlu dibuktikan di pengadilan.
Itu maksud saya.
Itu lembaganya.
Caranya seperti itu.
Paling tidak pra peradilan begitu ya.
Kalau tadi kan dalilnya Pak Hotot itu mengatakan ini, ini, ini.
Menurut saya cukup alasan bagi Pak Ahok itu untuk masuk ke pra peradilan.
Tapi kalau kemudian juga di pra peradilan kita punya asumsi.
Pengadilan juga dikuasai oleh presiden ya Berarti negara kita.
Nah, kalau kemudian justru yang jadi masalah itu.
Kalau kemudian perkara ini tidak naik naik terus.
Tetap statusnya sebagai tersangka misalnya dan seterusnya itu gitu.
Nah, kemudian tiba-tiba dicabut tanpa dasar ya.
Itu justru menjadi pertanyaan publik.
Ada apa ini gitu.
Di luar bahwa saya nggak setuju dengan itu ya Pak ya.
Tapi mekanisme ini harus ditempuh.
Bicara mekanismenya maksudnya.
maksudnya mekanisme hukum proses
Lalulah ke pra peradilan, dibuktikan di pra peradilan.
Misalnya tetap lolos di situ, kita buktikan di pengadilan.
Dan dengan tentu saja dengan selalu asumsi bahwa pengadilan kita netral.
Nggak bisa semuanya di era reformasi ini semuanya nggak bisa dikuasai oleh presiden.
Nah, bagaimana kalau kemudian yang disampaikan tuntutan tuntutan itu?
Kemudian menurut Bang Riz, artinya akan ada dilema bagi presiden kalau mengabulkan tuntutan itu, maka akan Itu yang
Kalau misalnya persoalan, katakanlah ada masalah soal kriminalisasi.
masalah soal kriminalisasi ulama
Sementara proses ini sudah masuk dalam ranah hukum.
Maka seorang presiden menurut saya tidak bisa dia melakukan intervensi terhadap proses hukum.
Kalau presiden melakukan itu, dia telah melakukan abuse of power.
Itu yang justru nanti akan bermasalah secara sistem ketatanegaraan kita.
Oleh karena itu menurut saya, kalau dirasa bahwa presiden konon kabarnya melakukan kriminalisasi ulama.
Maka seharusnya kan yang dipersoalkan.

Adalah bagaimana kita melakukan proses hukum ini.
Mengawal proses hukumnya.
Kami tidak mengatakan presiden melakukan kriminalisasi ulama.
Nah, itu kebijakannya dari mana kita nggak tahu.
Fakta fakta itu Anda sampaikan ke presiden?
Oh, kita sampaikan.
Kalau begitu ngapain?
Juga ngadu ke presiden kan kira kira gitu.
Oleh karena itu menurut saya sangat tidak tepat.
Kalau ada pihak-pihak Pak Kiai ya.
Jujur harus kita katakan.
Bahwa salah satu yang.
Selalu dipersoalkan oleh pihak pihak lain.
Terhadap presiden ini.
Jokowi telah melakukan kriminalisasi ulama.
Yang dihembuskan kepada pihak-pihak yang.
Ya itulah itu menurut pendukung presiden pasti seperti itu.
Ya enggak, itu nyatanya begitu.
Pak Alotot sederhana.
Kalau terjadi kriminalisasi di zamannya, di eranya Pak Jokowi.
Bukan pelakunya misalnya katakan kekuasaan yang sedang berkuasa.
Emang.
Ada kekuatan juga yang bisa menggerakkan polisi.
Ya orang Pak Jokowi sendiri aja nggak tahu.
Nah, itu dia makanya. Lebih.
Lebih nggak mengerti.
Jadi apa yang ingin disasar ketika bertemu presiden dengan mekanisme yang tadi itu? Bagi saya
Kalau meminta ke presiden kan berarti kan.
Presiden yang punya kekuasaan itu untuk mencabut.
Gini, ini saya dengar dari penyidik.
Ini ada perintah, Pak, dari atasan supaya ditahan.
Atasan itu atasan kepolisian.
Dia nggak mau.
Pokoknya dia cuma bilang ada perintah dari atas.
Itu makanya kan atasan penyidik adalah apa namanya.
Apa namanya resersinya itu loh.
tapi begini tapi begini
Tapi begini, Direktur penyidikan. Alasan direktur penyidikan itu buat saya.
Atas Kapolri ya presiden.
Tapi Pak Mas Indra, buat saya pertemuan ini.
Sekali lagi saya patut apresiasi.
Ya, walaupun mungkin bagi pihak PA 212 merasa.
Saya tidak perlu juga kita merasa khawatir ini persoalan bisa dibuka ke publik.

Karena kan sebelumnya sudah ada presiden.
Seperti misalnya Pak Ustadz Bahtiar Nasir pernah ketemu di istana.
Ulama-ulama yang lain juga sama.
Jadi menurut saya itu sesuatu yang lumrah saja.
Bahwa seorang ulama gitu ya ketemu dengan presiden.
Gini, kalau namanya tertutup itu ada jenisnya, menurut saya Pak Alhotot ya.
Pertemuannya bisa tertutup, isi pertemuannya bisa tertutup, tapi.
Proses menuju ke sana itu ya terbuka.
Kira-kira gitu tuh. Seperti persidangan.
Itu juga supaya tidak menimbulkan kecurigaan umat gitu.
Bisa juga tertutup itu artinya.
Sifatnya yang disebut dengan tertutup itu hanya antara pihak pihak.
Oke, kita klarifikasi lagi nanti ya ke Pak Koto.
Karena tadi sempat menyebut sebenarnya nggak mempermasalahkan ini menjadi terbuka ya.
Menjadi dibocor dan publik mengetahui.
Tapi yang pasti tuntutannya minta segera dipenuhi.
Kita akan ulas kembali setelah jeda.
Kami jeda sejenak, tetaplah bersama Prime News. Ya, ketika satu pihak menyatakan khawatir dan tidak suka ketika ini menjadi bocor ke publik pertemuan ini, satu pihak terutama dari sisi presiden. Masalah hukum jangan diungkap sekarang.
Ini. Tapi dari perbincangan malam ini memang terlihat khusus memang adalah soal kriminalisasi ulama.
Agar Presiden menyelesaikan persoalan kriminalisasi terhadap para ulama.
Sebelumnya persepsi yang muncul di sejumlah anggota DPR.
Tapi di salah satu elit politik begitu mengatakan ini terkait dengan dukung mendukung.
Untuk Pilpres 2019. Kita simak pernyataan berikutnya.
Saya nggak tahu ya, itu mungkin namanya usaha kan untuk mendapatkan dukungan dari mana-mana.
Tapi ya mungkin agak sedikit terlambat sih.
Harusnya dari dulu-dulu dong.
Jangan mau pemilu baru kemudian mendekati.
Dan kemudian berusaha untuk meyakinkan.
Kan kenyataannya apa yang sudah terjadi, sudah terjadi gitu.
Kalau kami sih intensif ya.
Dalam melakukan komunikasi dengan para ulama, dengan para kiai dan persaudaraan 212.
Dengan aktivis 212 bukan suatu ritual upacara gitu loh.
Tapi memang kita sering berdialog dan mendapatkan masukan.
Jadi dan kami juga akan mendukung kegiatan itu.
Pada waktu 411 maupun 212.
Bisa saja ada kekhawatiran dari partai yang lain ini melihat lawan politiknya Pak Jokowi.
Tapi 212 dukung mendukung nggak itu soal bertemu dengan presiden itu?
Wah, nggak ada urusan itu.
Sama sekali nggak ada ya?
Nah, kalau tuntutannya dipenuhi, nggak akan ada kesepakatan atau kompensasi mendukung?
Ya kita kan beliau sebagai kepala negara.
Itu bertanggung jawab atas seluruh rakyat.
Ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Setiap imam, setiap kepala negara yang bertanggung jawab atas masyarakat itu nanti di akhirat akan dimintai pertanggungjawaban.
Nah, pertanggungjawaban yang paling berat itu masalah kedaliman.
Jadi untuk posisi saya nih yang didalimi, untung sebenarnya. Kenapa?
Nanti dosa-dosa saya itu akan disedot oleh orang yang mendolimi.
Saya nggak tahu yang mendolimi siapa ya.
Tapi saya sudah merasakan.
Tapi datangnya ke presiden.
Ya karena presiden itu yang paling tinggi.
Seandainya ada yang lebih tinggi dari presiden, kita datangi juga.
Ke DPR kita udah pernah, ke MPR juga udah pernah.
Dan kita minta DPR, Ketua DPR, Ketua MPR untuk menyampaikan hal ini kepada Presiden.
Karena presiden kan yang punya direct langsung kepada Polri kan.
Sebenarnya yang langsung itu kan Polri yang nangkap kita, Polri soalnya kan begitu.
Buzzer.
Hizbun Nasr untuk keselamatan saya dan untuk orang-orang yang menzalimi saya.
Ya biar Allah yang membalas, begitu aja.
Tapi kalau mereka minta maaf kepada saya telah mendalimi dan sebagainya, ya kita maafkan.
Jadi nggak ada kaitannya sama dukung mendukung untuk kontestasi politik?
Saya kira masih jauh ya kalau dari urusan dukung mendukung.
Karena saya sampaikan pada Pak Jokowi kemarin bahwa kita posisi ulama itu hanya amar ma'ruf nahi mungkar.
Kalau kami mencolek Anda, itu berarti ada sesuatu yang memang harus kami colek berdasarkan prinsip amar ma'ruf nahi mungkar.
Bukan karena kita oposisi atau bukan karena kita pendukung, begitu.
Letak untungnya di mana kemudian Bang Rey kalau memang tidak mendukung juga tuntutan nggak dipenuhi?
100% atau mendukung enggak.
Tapi bahwa pertemuan itu sendiri telah menggugurkan banyak asumsi, iya.
Kan selama ini yang dibangun kan itu.
Beliau ini komunis.
Kan.
Ini macam macam dan seterusnya itu kan.
Kemudian ada kelompok.
Tapi kalau kemudian ada penjelasan lanjutan dari pertemuan itu bahwa pertemuan itu adalah meminta tidak ada kriminalisasi.
Pertemuan ini menurut saya sih penjelasan itu boleh-boleh saja.
Tetapi mungkin tidak banyak membuat kadar.
Tidak merubah persepsi yang sudah terbentuk.
Mungkin kadarnya bisa ditekan.
Tetapi mengubahnya secara umum akan sangat sulit.
Nah, itulah yang kita sebut sebagai keuntungan politik itu.
Tentu tidak perlu ada pernyataan dan mungkin juga nggak.
Tambahan itu juga nggak merubah kadar itu?
Menurut saya.
Dalam ini adalah Pak Jokowi.
Gitu. Presiden.
Iya, dalam ini adalah Pak Jokowi gitu.
Nah, apa artinya gitu?
Kan besok-besok misalnya isu soal beliau ini anti komunis, ini makin nggak dipercaya orang.
Karena bertemu juga dengan.
Iya, terus gimana dan seterusnya gitu.
Nah, ini makin nggak relevan gitu, dibicarakan gitu.
Kenapa makin nggak relevan? Karena kelihatan apa namanya isu itu memang sengaja diciptakan saja.
Dalam kerangka apa gitu.
Dalam kerangka ya.
Masa 212 nggak akan jadi bingung ini 212-nya kok para kiainya kok bertempar.
Ulamanya kok bertemu dengan presiden katanya mengkritisi keras begitu.
Nggak takut kehilangan.
Dengan adanya konferensi pers tadi kan kesannya kan khawatir sekali.
Oh enggak, kita meluruskan dugaan-dugaan masyarakat bahwa kami masuk angin atau apa macam-macam lah.
Ya, ada dugaan masuk angin.
Meluruskan persepsi itu.
Ya lihat aja besok apakah 212 kemudian setelah itu melempem, tidak berani lagi amar ma'ruf nahi mungkar.
Eee.
Atau selalu membenarkan presiden walaupun salah misalnya ya.
Nah, kalau itu yang terjadi berarti kami masuk angin.
Tapi kami sendiri sudah tegaskan pada Pak Jokowi, kami dalam posisi amar ma'ruf nahi mungkar.
Bahkan kami dalam posisi afdolul jihad kalimatu hakin inda sultanin jair.
Jihad yang paling utama menyampaikan kebenaran di depan penguasa.
Apa kata Pak Jokowi? Menolak apa menerima pernyataan itu?
Beliau senyum-senyum aja.
jadi banyak yang menjawab sebenarnya pak jokowi

Ya, orangnya memang begitu sih ya.
Senyum-senyum aja, ketawa ketiwi.
Tapi masa tidak ada satu dua kata atau kalimat yang disampaikan kepada Anda yang menemui?
Saya melihat waktu saya katakan tadi itu.
Beliau senyum artinya memahami posisi kita.
Posisi kita adalah posisi amar ma'ruf nahi mungkar.
Bukan posisi dukung mendukung.
Makanya beliau tidak kemudian mengajukan. Artinya Pak Jokowi juga.
Artinya Pak Jokowi juga mengatakan ya jangan begitu.
Tidak mengatakan jangan begitulah.
Sekali-kali ya apa yang baik dari kita ya mbok ya juga disiarkan.
Begitu ya. Apakah Pak Jokowi mengatakan itu?
Enggak juga kan?
Jadi kan gini lah, kalau yang disebut dengan ulama itu ya.
Apa yang sudah baik.
Saya sampaikan pada Pak Jokowi.
Kalau kami mencolek berarti ada sesuatu yang salah.
Kalau sesuatu itu tidak salah, ya berarti tidak perlu kami colek.
Tapi tidak perlu juga kami memuji muji dalam hal ini.
Karena itu sudah merupakan tanggung jawabnya.
Kalau dipilih menjadi presiden ya harus bertanggung jawab melakukan tanggung jawab pada masyarakat.
Kenapa harus dipuji untuk itu?
Cuma kan juga saya kira ya di dalam situasi seperti begini.
Kerap kali kita kan melihat.
Bagaimana.
Situasi politik ya yang memungkinkan bagi terjadinya perbedaan perbedaan pandangan politik disebabkan karena penilaian publik terhadap Pak Jokowi.
Salah satunya misalnya itu yang disampaikan oleh Bang Ray tadi.
Anti terhadap umat Islam.
Itu kan juga harus diluruskan.
Masa sih Pak Jokowi anti terhadap umat Islam?
Karena itu yang membuat kemudian Pak Jokowi sekarang ini rutin sekali ke pondok pesantren, pondok pesantren.
Tujuannya untuk itu ya?
Itu bukan untuk meraih dukungan, tapi memperbaiki.
Memperbaiki yang selama ini persepsi publik yang dinilai oleh pihak-pihak tertentu yang selalu dihembuskan bahwa Pak Jokowi ini anti terhadap umat Islam lah, kriminalisasi ulama lah, dan lain sebagainya.
Kalau kriminalisasi itu fakta, Mas, bukan.
Enggak, tapi.
Anda salah itu.
Anda mengatakan itu adalah tuduhan itu salah.
Saya mengalami faktanya.
Pak Jokowi aja menerima kok fakta yang saya sampaikan.
bukan maksud saya
Anda malah membuat sesuatu.
Kalau jadi pendukung jangan terlalu membabi buta begitulah.
Tadi Pak Kiai sampaikan sama saya.
Itu kan bukan dilakukan oleh Pak Jokowi.
Pak Kiai bilang ada pihak.
Kan itu bukan dilakukan oleh Pak Jokowi kan soal kriminalisasi ulama itu.
Yang melakukan adalah pastilah unsur-unsur pemerintahan.
Tapi apakah Pak Jokowi langsung atau di bawahnya, itu yang kami katakan kepada beliau.
Nggak mungkin dong swasta yang melakukan kriminalisasi.
Jangan ngarang lah pembicaraannya.
kita akan lanjutkan setelah ajadat berikutnya
Baik, kami kemunculkan kembali pernyataan salah satu tokoh dalam konferensi pers yang digelar.
Oleh PA 212 siang tadi, Usama Hisam.
Sekitar tanggal 19, tanggal 12 Februari kita mengadakan rapat bagaimana agar supaya kepulangan.
Habib Rizieq ini bisa menjadi lancar, aman, tertib, dan bisa terlaksana dengan baik.
Maka kita sepakat perlu segera memberikan penjelasan yang utuh kepada Bapak Presiden tentang masalah.
Dan pada saat itu kita ulama atas inisiasi Abitam dan mendapat persetujuan Habib Rizieq.
Ya, di Mekah kita laporkan untuk bisa menemui Bapak Presiden.
Untuk bisa menemui Bapak Presiden.
Dan saya sebagai Ketua Umum Parmusi diamanatkan oleh tim untuk menghubungi istana.
Dan itu dilakukan, namun pada saat itu karena berbagai kesibukan pertemuan itu gagal.
Dijanjikan nanti ya, mungkin setelah.
Mengalami. Saya kira cukup, Pak Usama.
Tanda artinya sudah jelas ya buat teman-teman ya.
Sedikit supaya tuntas.
Dan tim kecil itu sudah berkaji, kemudian malam hari saya dapat kontak dari pihak istana, disiapkan waktu hari Minggu.
Ada yang janggal sebenarnya, Pak.
Saya ingin tadi munculkan itu Pak Khotot sempat menyetop Pak Usama ya tadi itu.
Bahwa menceritakan proses, jadi yang meminta atau inisiatif bertemu ya dari pihak 212.
Kenapa di stop pernyataan? Bukan.
Itu ada apa namanya pertanyaan wartawan.
Inisiatif pertemuan dari mana.
Karena sudah Pak Usama udah jelasin, sudah cukup aja gitu.
Penjelasan sudah cukup panjang gitu.
Bukan khawatir terbentuk persepsi bahwa 212 yang mendekat ke istana begitu, ke presiden.
Karena kan kita apa namanya dalam hal ini Pak Usama kan sering berhubungan dengan presiden.
Dan sering dilaporkan ke saya, ke Habib Rizik gitu.
Selalu menyampaikan kepada presiden harus apa istilahnya melakukan komunikasi dengan ulama.
Supaya tidak terjadi kriminalisasi.
Ini menurut pengakuan Pak Usama, beliau selalu mengontak kepada Pak.
Jadi memang ada perwakilan khusus dari 212 yang komunikasi langsung dengan presiden sering begitu ya? Ya, apa?
Karena beliau ini kan memang temannya Pak Jokowi.
jadi ya kita manfaatkan lah untuk
Kita manfaatkan lah untuk berkomunikasikan wajar gitu kan.
Supaya ada kesempatan bertemu, ngomong, menyampaikan.
Supaya kan tidak saling memandang dari jauh.
Sebenarnya di dalam 212 sendiri itu ada kedekatan juga dengan istana.
Lah kan sebenarnya kan Jokowi juga alumni 212 kan waktu itu ikut dia itu.
Cuma kok kita dikriminalisasi, itu yang menjadi pertanyaan kita.
Loh kan dia hadir.
Karena hadir saat itu.
Iyalah hadir kan dia.
Yang pakai payung hujan-hujan itu ya?
Iya, dia hadir cuma agak telat gitu hadirnya.
Menjelang khutbah, beliau baru datang.
Sebetulnya yang disebut alumni itu karena hadir atau karena menyetujui apa namanya dakwaan terhadap Ahok sebagai penista agama.
Yang pasti kan kita mengadakan.
Lalu beliau hadir.
Nah, siapa pun yang hadir ya boleh dong.
Kalau hadir tidak setuju dengan pasal pasal dugaan penistaan agama itu?
Ya, posisinya waktu itu Pak Jokowi hadir, ikut mendengarkan khutbah, ikut sholat, ya sudahlah.
Terserah beliau sih, kalau beliau nggak mau ngaku juga nggak apa-apa. Diserahkan.
Tapi kemarin beliau tuh mau mengakui.
Alumni itu mau. Beliau mengaku.
Nah, ini nanti akan dicatat ya, akan jelas.
Karena beliau ketawa-ketawa gitu.
Saya anggap tidak menolak.
Apa dari hasil pertemuan seperti ini dan bagaimana nanti ke depan tuntutan yang diminta oleh dari PA 212 ini apakah akan terpenuhi atau tidak.
Dan bagaimana dampaknya jika memang ini terpenuhi atau tidak terpenuhi.
Kita lihat dinamikanya selanjutnya.
Terima kasih Pak Khotot.
Terima kasih Bang Aceh dan juga Bang Ray Rangkuti atas perbincangan malam hari ini.